Sementara itu, sidang kasus dugaan penghadangan kampanye yang dilakukan oleh terdakwa Naman Sanip.
Terhadap calon wakil gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat di Kembangan, Jakarta Barat.
Agenda sidang adalah pemeriksaan saksi-saksi dari pihak terdakwa dan pemeriksaan terdakwa.
Sidang dimulai pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Ada 5 saksi yang hadir dari pihak terdakwa.
Dalam sidang ini majelis hakim menanyakan kronologis kejadian.
Di mana tepatnya keberadaan kelompok pendemo dan Jarod?
Serta apa saja yang dibicarakan Djarot dan terdakwa.
Hakim juga menanyakan apakah ada keributan di antara pendemo dan terdakwa.
Hari ini merupakan sidang lanjutan di mana sidang sebelumnya pada 16 Desember.
Dihadiri oleh Jarod Saiful Hidayat selaku saksi korban.
Sidang Jumat kemarin sudah dilakukan pemeriksaan saksi-saksi.
Dan pemutaran video saat kejadian.